Mencatat utang luar negeri Indonesia hingga Januari 2018 mencapai 357,5 miliar dolar Amerika atau setara dengan 4.897 triliun rupiah dengan kurs 13.700 rupiah per dolar Amerika.
Utang luar negeri per akhir Januari 2018 tumbuh 10,3% secara tahunan.
Ini sejalan dengan kebutuhan pembiayaan untuk pembangunan infrastruktur dan kegiatan produktif lain.
Bank Indonesia mengklaim utang luar negeri ini tergolong sehat karena digunakan pembiayaan produktif di sektor publik ataupun swasta.
Jumlah utang luar negeri berasal dari utang publik atau pemerintah sebesar 183 miliar dolar Amerika atau 51,3% dari total utang dengan pertumbuhan 13,7% secara tahunan.
Sisanya sekitar 174,2 dolar Amerika yang merupakan utang swasta dengan pertumbuhan 6,8% dibanding periode sama tahun 2019.
Utang luar negeri sebagian besar didominasi utang jangka panjang yang masuk melalui penjualan surat berharga negara dan pinjaman proyek pemerintah seperti pembangunan infrastruktur.